Aku itu sama Laura, aku udah sayang banget sama dia. Aku udah jadi pacarnya dia dan aku nggak mungkin balikan sama kamu.
Pembicaraan udah selesai, aku ngantuk.
Kamu boleh pulang.
Baunya si Rangga.
Udah mulai kandus nih, Bang.
Pasti mau jahat lagi.
Ah, itu dia tuh.
Kok bisa di luar dugaan?
Nyusul si Rangga dan kita pinjam motor si Jabrik aja. Ya kan, dia kan tadi naik angkot.
Ah, kita susul deh tuh. Ah, boleh juga tuh, Bang. Ah, ah. Boleh juga tuh, boleh.
Yuk, ya, ayo. Siapa yang mau macam-macam sama jagoan?
Maaf, maaf, maaf, maaf, maaf, maaf, maaf. Oh, maaf, maaf. Lihat nih, aku kan baru dari salon. Aku tuh mau ngedate sama Tristan, tahu gak sih?
Rambut aku nggak boleh messy, nggak boleh berantakan, tahu nggak?
Aduh, sorry lah ya, kita lagi buru-buru nih, Laura.
Kita mesti harus ngejar si Rangga ke terminal sono, ya nggak? Ya nggak?
Ah, pan si Rangga kan kabur tuh dari rumah. Ah, pas ketemu di terminal, dia ngibrit.
Udah deh, nggak usah speak Bombay kebanyakan ya. Kita mesti harus cepet-cepet.
Dah, dah.
Ada waktu, nggak ada waktu.
Duh, udah malam kayak gini gue tinggal di mana ya?
Hujan deras lagi.
Jangan-jangan dia kehujanan lagi.
Ini semua salah aku.
Kalau aja aku nggak punya perasaan sama Karangga, Kak.
Rangga nggak mungkin pergi dari rumah.
Ada tamu tuh.
Malam-malam gini nggak salah, Pak, ada tamu.
Udah tamu spesial.
Masa dia nungguin kamu sih? Eh?
Aku ganggu kamu malam-malam kayak gini.
Ada yang pengen aku omongin sama kamu.
Ngomong aja cepetan.
Jangan sentuh ya.
Aku mau jadi pacar kamu lagi.
Aku berantem sama Karangga.
Dia marah sama aku karena.
Karena dia tahu aku suka sama dia.
Bahkan dia juga sampai pergi dari rumah.
Tapi aku sadar sekarang, Tan.
Gak seharusnya aku punya perasaan kayak gini.
Dan aku tahu itu semua salah banget.
Balikan sama aku.
Lu pikir gue barang?
Selagi lu butuh.
Enggak, sama sekali nggak kayak gitu.
Eh, Pi, denger ya.
Di hati aku itu udah gak ada kamu.
Udah gak ada kamu sama sekali, Pi.
Aku udah sayang banget sama dia.
Aku udah jadi pacarnya dia.
Dan aku nggak mungkin balikan sama kamu. Tapi Pembicaraan.
Udah selesai, aku ngantuk. Kamu boleh pulang. Aduh, aduh, maaf ya. Api! Opi, ngapain lo ke rumah Tristan kemarin?
Putus gara-gara lo. Terus sekarang lo mau ngerebut Tristan gitu?
Orang paling maruk yang

Jantung. Bentar lagi ya, lo tuh pasti minta lambung, ya kan?
Eh, lo tau nggak?
Kalau si Opi itu laganya doang yang sok pendiam.
Padahal sih dia tukang ngambil cowok orang, tau nggak?
Lah, gue juga udah tahu.
Kalau dia tuh tukang ngerebut cowok orang.
Gimana kalau kita labrak dia aja, kita samperin dia.
Bagus kan? Kita kerjain aja.
yuk yuk yuk
yuk yuk yuk
yuk yuk yuk
yuk yuk yuk
yuk yuk yuk
Eh.
Awas ya kalau lo berani-berani ngerebut cowok gue.
Iya, gue pikir selama ini lo tuh cewek pinter di sekolah.
Tapi nyatanya apa? Lo tuh cuma cewek kegatelan, tau gak?
Kamu cantik deh hari ini.
Kamu baik banget sama aku.
Itu cuman karena aku nggak pengen aja.
Ternyata cuma mimpi.
Tapi kenapa aku mimpinya ngeri banget soal Rangga?
Tapi kok jemputnya pagi banget sih?
Nih, kok pagi-pagi gini udah datang sih ngantuk.
Gue sadar sekarang gue selama ini tuh salah.
Gue salah, gue udah punya perasaan sama Karangga.
Dan gara-gara gue, hubungan kalian putus.
Karangga kabur dari rumah.
Gue ke sini tuh mau minta maaf sama lo.
Dan gue juga sekalian mau minta tolong sama lo, Ra.
Bantuin gue untuk cari Karangga.
Dan gue harap lo juga mau untuk jadi pacar dia lagi, Ra.
Gue nggak akan ganggu hubungan kalian lagi. Gue.